ICDD, International Conference on Digital Diplomacy, menjadi wadah tukar pikiran negara di dunia beradaptasi dalam berdiplomasi secara digital.
Setidaknya 20 negara sepakat perlu adaptasi memaksimalkan peran teknologi digital sebagai instrumen diplomatik.
Seluruh perwakilan yang ikut serta sepakat meskipun diplomasi atau negosiasi dilaksanakan secara virtual, beragam capaian mampu diraih.
Salah satunya negara Finlandia.
One example of successful digital diplomacy for Finland is the 2020 Afghanistan conflict.
Conference. The event took place in November 2020 and was co-hosted by the governments of Afghanistan and Finland with the United Nations. Around 70 countries.
More than 30 international organizations and civil society representatives participated in the conference.
Senada dengan Finlandia, adaptasi dengan memanfaatkan
Teknologi untuk diplomasi digital pun terus ditingkatkan Indonesia.
Salah satunya guna mencapai pemulihan ekonomi selama pandemi.
selama pandemi semua negara termasuk indonesia masih harus meningkatkan beragam inovasi digital diplomasi
UK CEPA and Indonesia Mozambique PTA. Selama pandemi, semua negara termasuk Indonesia masih harus meningkatkan beragam inovasi digital diplomasi.
Apa pun bentuk diplomasi yang dilaksanakan, ketepatan menyampaikan pesan dalam berdiplomasi adalah kunci.